Jadi tante aja yang makan sama om ya.
Terima kasih banyak ya, Nak.
Aku pulang dulu ya.
Tolong Tante jangan bilang sama siapa-siapa ya.
Kalau saya jenguk Roman.
Terutama sama Om.
Inang kok diem sih?
Inang cuma mau cari.
Balik lagi ke sini, Bella?
Kayaknya dompet Bella jatuh di dalam deh.
Lihat ya.
Yaudah deh kalau gitu Bella cek ke dalam dulu ya, Inang.
Kenapa Bella gak boleh masuk, Inang?
Maksud Inang, kau jangan... Emang ada siapa sih di dalam?
Mana ya dompetnya?
Itu dia.
Aku jadi gak enak.
Tak apa, Bella.
Roman belum sadar juga ya.
Supaya dia cepat sadar.
Itu pasti aku bakalan doain kok, Inang.
Terima kasih, Bella.
Yaudah kalau gitu Bella.
Pulang duluan ya.
Waalaikumsalam, hati-hati di jalan.
Cepet sembuh ya, Man.
Duluan ya, Inang.
Ngelindungin saya dari Bella.
Kenapa tante gak ngusir saya aja?
Padahal kan tante tahu.
Kalau bapaknya Roman gak suka sama saya.
Dari mata kau, kau itu anak yang baik.
Pasti. Ya. Makasih ya, Tante. Tante udah baik sama saya.
Tante jangan bilang sama siapa siapa.
Kalau saya jenguk Roman.
Termasuk sama Roman.
Tante mau kan?
Tante akan ikuti semua kemauan kau.
Tapi ada satu hal.
Yang harus kau ingat.
Berbohong itu menyakitkan.
Jadi jangan sampai kau berbohong.
Dengan hati kau sendiri.
Kalau gitu saya pulang dulu ya, Tante.
Saya bikinin kentang goreng buat Roman.
Jadi tante aja yang makan sama om ya.
Terima kasih banyak ya, Nak.
Waalaikumsalam.
Habis makan hilang peningku.
Berarti benar tadi itu karena lapar.
Kau bisa lihat Mama.
Ada apa itu?
Anak itu sudah sadar.
Kenapa aku ada di sini?
Aku panggil dokter dulu ya, Pak.
Oman mama panggil dokter, kau tunggu di sini ya, Nak.
Sudah sadar kau.
Nangis-nangis di sini? Kalau nyokap gue lihat, ntar.
Kita lagi musuhan.
Bisa ngeliat kondisi.
Yang Roman kayak gini. Kesian.
Tahu dia. Makanya gue nginep.
glad pun tidak
Ntar tambah galau. Iya, udah, jangan sedih ya, jangan sedih. Tadi kita udah sholat bareng buat ngedoain.
Kesembuhan Roman. Gina ya yang Roman kesian. Sisi nggak bisa ngeliat kondisi belahan jiwa.
Sisi kayak gitu.